Anggota Sabara Kepolisian Resor Lubuk Linggau Brigadir K yang diduga menembak mobil berisi satu keluarga karena menolak dirazia.
Masih menjalani pemeriksaan di Unit Kejahatan dan Kekerasan Reserse Kriminal Umum Kepolisian Daerah Sumatera Selatan.
Brigadir K tiba dengan pengawalan tim gabungan Propam dan Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Selatan.
Ia diduga pelaku tunggal dalam kasus penembakan ini yang menyebabkan satu orang tewas dan lima orang terluka.
Kepala Polda Sumatera Selatan menyatakan bahwa Brigadir K belum ditetapkan sebagai tersangka karena proses pemeriksaan masih berlangsung. Ya, pasti namanya itu pasti tertekan, maka akan saya periksa psikologinya, psikolognya, untuk nanya yang bersangkutan.
kepala polda sumatera selatan menyatakan brigadir k belum diketapkan sebagai tersangka karena proses pemeriksaan masih berlangsung
kepala polda sumatera selatan menyatakan brigadir k belum diketapkan sebagai tersangka karena proses pemeriksaan masih berlangsung
kepala polda sumatera selatan menyatakan brigadir k belum diketapkan sebagai tersangka karena proses pemeriksaan masih berlangsung
kepala polda sumatera selatan menyatakan brigadir k belum diketapkan sebagai tersangka karena proses pemeriksaan masih berlangsung